Prakirawan Kantor Stasiun BMKG Ahmad Yani Semarang, Haris Syahid Hakim.
Memprediksi wilayah Jateng pada bulan Oktober ini masuk musim pancaroba.
Selain mewaspadai peristiwa alam seperti angin puting beliung, hujan lebat,
Tanah longsor, dan kebakaran hutan, masyarakat juga diminta mewaspadai naiknya suhu udara.
Suhu udara harian selama Oktober rata-rata berkisar antara 36 hingga 37 derajat pada jam 13 hingga 14 waktu Indonesia Barat.
Tapi berdasarkan data selama 30 tahun terakhir,
Kemungkinan suhu udara bisa mencapai 40 derajat untuk wilayah Pantura.
Termasuk kota Semarang dan pesisir Jawa Tengah bagian timur.
Rekor suhu udara tertinggi di Jawa Tengah sebelumnya adalah 39,5 derajat pada tahun
2015. Ini rata-rata itu tadi 36, 37, bahkan mungkin nanti bisa saja karena tadi berdasarkan data.
Historisnya Oktober ini tinggi, bisa saja mungkin lebih dari itu.
Bisa 38, 39, ataupun mungkin bisa mencapai 40.
Naiknya suhu udara di wilayah pesisir Jateng juga dirasakan Sri Wahyuni, warga Kalimantan yang berada di Semarang.
Sementara warga lainnya mengeluhkan dampak cuaca ekstrim bagi kondisi.
apalagi di jawa tengah
Apalagi jika suhu udara sampai 40 derajat.
Kantor Stasiun BMKG Ahmad Yani Semarang memprediksi 9% wilayah Jawa Tengah di pegunungan tengah.

Mulai hujan bulan ini.
Sementara 91% wilayah sisanya baru mulai hujan pada November.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah. Secara Sebenarnya untuk